Ya, ada yang baru dari Bandung. Terminal Baru Bandara Internasional Husein Sastranegara Bandung, Jawa Barat siap beroperasi.
Ya, terminal baru ini menggantikan terminal lama yang kondisinya sudah tidak layak lagi.
Terminal Bandara Internasional Husein Sastranegara Bandung, Jawa Barat dinilai sudah tidak layak.
Kondisi terminal keberangkatan dan kedatangan yang sempit, kurangnya fasilitas toilet.
Serta kondisi atap yang bocor membuat para penumpang tidak nyaman.
Sangat memprihatinkan, dia bandara internasional tapi dari segi fasilitas parkiran, toilet tidak memadai untuk ukuran internasional.
Tapi kalau kondisi kalau yang baru tentu yang bagus, lagi bagus lah.
Tapi saya belum try yang baru, masih yang lama pun alhamdulillah lah.
Udah sampai di Bandung mau shopping.
Untuk menggantikan terminal lama, saat ini PT Angkasa Pura II sudah menyiapkan Terminal Bandara Husein Sastranegara yang baru.
Dalam waktu dekat, terminal baru ini akan dioperasikan.
Terminal bandara yang baru ini jauh lebih luas dan dilengkapi fasilitas pendukung seperti toilet.
Ruang tunggu yang nyaman, serta desain yang menarik.
Terminal baru ini jauh lebih luas.
Sehingga fasilitas publiknya bisa lebih nyaman.
Fasilitas lainnya seperti toilet dan ruang tunggu juga lebih lebar.
Terus AC-nya pun kita pakai sentral.
Sehingga kualitas udaranya mestinya lebih dingin, lebih teratur.
Dalam sehari, Bandara Husein Sastranegara melayani 70 hingga 80 kali jadwal kedatangan dan keberangkatan.
Sayangnya keberadaan
Terminal baru ini tidak didukung dengan perluasan lahan parkir.
Sehingga kondisi arus lalu lintas menuju ke terminal masih akan mengalami kemacetan.